Komando Armada Republik Indonesia Kawasan Timur, Pangkalan Utama TNI Angkatan Laut 8 Manado.
Sudah siap mendampingi dua kapal angkatan laut yang akan bergerak ke perairan Filipina.
Komando Armada Republik Indonesia Kawasan Timur Pangkalan TNI Angkatan Laut ke-8.
Sedang menunggu perintah Panglima TNI untuk bergerak.
Selasa tadi pagi kantor Lantamal 8 sudah didatangi liaison officer dari Filipina untuk berbagi informasi di lokasi.
Pasukan TNI Angkatan Laut di Marore dan Kalimantan masih menelusuri.
Kapal tunda Brahma 12 dan kapal tongkang Anan 12 beserta awak kapal dan muatannya yang disandra di perairan Filipina.
Kapal tersebut berlayar dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan dengan muatan batu bara.